Dulu sudah disiapkan oleh Kemenpan oleh pemerintah.
Itu harusnya juga dikembangkan dalam program nasional.
Tantangan keamanan data bagi calon penerima vaksin memasuki tahapan baru setelah pemerintah menerbitkan aturan tentang jalur vaksinasi mandiri yang akan digelar pada bulan April nanti.
Tapi sorry nih ya, kayak kalau misalnya ini IBL nggak ada aturan ini, kalau pemain nggak boleh diambil sama ini, apa, pemain IBL nggak boleh diambil sama timnas, mungkin Kak Arif juga kepanggil, Kak.
Mereka mengintimidasi para mahasiswa dengan umpatan dan ancaman.